Ini peka. Minumlah.
Ah, segar sekali rasanya.
Kau mengambil air ini dengan gembira.
Dan rasanya pun terasa segar di tenggorokan.
Peka yang membuat tiang merasa gembira.
Tanya aja sama Larasati.
Oka sudah pergi, Kak.
Dan sepertinya
oka sudah pergi sekarang

sekarang minum air
Siapa yang mau peduli?
Dengan kakek yang tua renta seperti ini.
Jika Pekak membutuhkan pertolongan tiang.
Tiang siap membantu, Pekak.
Kau baik sekali.
Kenapa kau tersenyum?
Bertemu dengan pekak.
Kau pasti bisa membantu aku menyeberang.
Lebih cocok dari dayang-dayang.
Daripada.
setiap hari bermain
setiap hari bermain
Setiap hari bermain.
setiap hari bermain
Dengan dayang-dayang itu.
Tapi dia lebih cantik.
Kamu lebih cantik dari dia.
Dan kamu pintar merias diri.
Tapi dia lebih pintar.
Mengambil hati Aji Raja.
Aji Raja juga sangat memperhatikan dia.
Dibanding kita, Biang.
Biang juga khawatir.
Kalau tata kerajaan ini diduduki oleh
Batu yang ada di tengah sungai. Mereka dulunya lebih besar daripada sungai ini. Tetapi karena
Mereka bertahan dari dorongan arus, lama-lama mereka menjadi terkikis. Karenanya, jika kau
Menyeberang sungai, berjalanlah melintang, mengikuti arus sungai agar tenagamu tidak terkuras habis.
Kau angguk-angguk. Apakah kau mengerti? Sedikit, Pekak.
Sedikit yang didapat, sedikit yang dimengerti. Banyak yang didapat, banyak yang dibuang.
Biang tahu itu. Biang juga khawatir kalau tata kerajaan ini diduduki olehnya.
Tidak. Hal itu tidak boleh terjadi. Tiang anak yang tertua. Jadi, tiang yang harus.
Suatu hari nanti. Terkadang dalam hidup.
Orang yang kau lihat kecil, ternyata besar. Orang yang kau lihat lemah, ternyata kuat.
Dan yang kau lihat pintar, ternyata bodoh. Siapa sebenarnya kakek ini?
Kata-katanya sungguh penuh dengan makna. Larasati, hari ini cerah sekali. Tiang ingin jalan-jalan.
Pemandangan. Maukah kau menemani Tiang? Tentu mau. Tapi Tiang bilang sama Aji dulu ya.
Larasati. Nggak usah, hanya
Ah, segar sekali rasanya. Kau mengambil air ini dengan gembira. Dan
Ilmu Raja Kalacakra kepadamu.
Bersiaplah kau menerima.
Larasati, pemandangan sini indah sekali.
Tapi pelan-pelan, Kak.
Jalannya di sini banyak duri.
Akan mampu memadamkan.
Api yang sedang membara.
Apa yang harus tiang lakukan?
Bila tiang marah pekak.
Karena kau tidak usah.
Membakar pohon yang besar.
Hanya untuk memanggang seekor ikan.
Dan kau akan mengerti.
Itu semua bisa ada dan bisa tidak ada.
Apa maksud peka?
Simpan saja dulu dalam hatimu.
Kelak kau akan mengetahuinya.
Sekarang aku harus pergi.
Pekak mau pergi ke mana?
Punya jalannya sendiri-sendiri.
Demikian juga aku.
Tiang belum pernah ke tempat ini.
Bagaimana kalau kita kembali lagi?
Ke jalan yang awal, Kak.
Biar tiang cari jalan dulu.
Kamu tunggu saja di sini ya.
Ya sudah kakak hati-hati ya.
Kamu nggak apa-apa kan?
Jangan terlalu lama, Kak.
Tiang pasti kembali.
Kamu tunggu saja di sini ya.
Mudah sekali menipu.